Walaupun kau sebenarnya sudah mati, aku tetap ingin mengatakannya.
Jangan berpikir makhluk kecil sepertimu dapat menjatuhkanku.
Apa pengorbananmu sepadan?
Akan kuhabisi kau!
Sekarang, pergilah ke Bima X.
Kau korbankan dirimu demi makhluk seperti itu.
Dulu sekali aku adalah satria harimau.
Bertarung melawan monster yang mengganggu manusia.
Aku dianggap orang sebagai pahlawan.
Bahkan dipuja sebagai dewa.
Baru aku sadar, diriku yang memiliki kekuatan superlah yang layak memimpin dunia.
Pertarungan pun berubah dari melawan monster menjadi pertarungan merebut dunia.
Saat itu muncullah satria baru.
Itulah leluhur Satria Garuda.
Selama berpuluh-puluh tahun kami selalu bertarung.
Hingga pada suatu masa di mana
Lalu aku dikalahkannya.
Dan dihukum oleh harimau spirit.
Aku dikurung dalam dimensi ruang dan waktu.
Dalam dimensi kosong penuh kehampaan, kebencianku terhadap dunia dan Bima semakin bertambah.
Ketika aku sadar, beberapa tahun kemudian, aku telah berada di dunia yang asing.

Setelah dioperasi oleh Rekso, aku terlahir kembali sebagai topeng besi.
Prajurit.
Fudo. Kalau kau sudah mengingat semuanya kembali, berarti Kau akan menjadi teman kami?
Takdirku yang terlahir kembali dengan wujud ini adalah menghabisi kalian para satria.
Bukankah kau adalah Satria Harimau Torga juga?
Kau harus membunuh Bima. Tapi
Allah Subhanahu.
Para satria berhasil mengalahkan Rasputin sang penjajah dari dunia lain.
Dan mengembalikan kedamaian di dunia.
Tetapi pertarungan belumlah berakhir.
Pasukan Black Lord dari Kerajaan Petunjuk mendatangi kembali dunia ini.
Yang berdiri melawannya adalah.
Satria yang terlahir kembali dengan kekuatan Power Stone yang sebenarnya.
Dialah Satria Garuda, Bima X.
Tunggu. Kau adalah kawan. Bukan. Maksudku, kau adalah temanku.
Aku akan menjadi.
Aku yang tinggal rohnya saja.
Tidak bisa ke mana pun.
Dan tersesat di ruang portal ini.
Tetapi kau telah masuk ke dalamnya.
Kau pasti ingin melewati dunia paralel.
Tetapi sebelumnya, aku ingin kau melakukan sesuatu terlebih dahulu.
Di sini adalah penjaraku.
Pengadilan untuk mengadili semua dosa-dosamu.
Apakah kau tahu berapa banyak dosa yang kau ingat?
Setelah kau mencuri Power Stone, kau melarikan diri dari dunia paralel ke
Kemudian.
Budi Karya.

Sabrina berada di
Pamit.
Benar, kau yang jadikan dia Satria Bima.
Kau egois, berharap dapat diselamatkan.
Telah mengubah takdir dari Raya Brahma Sakti.
Bukan. Bukan aku.
Itulah dosamu yang pertama, Mikhail.
Kau yang telah melibatkan dia dalam pertempuran ini, Mika.

Dosamu yang terlebih dalam lagi.
Satria kebanggaan Voodoo, Alsa.
Bel.
dia akan menang
Itu.
itu itu akibat perbuatanmu rasputin

Lihat baik-baik hal yang telah kau lakukan.

Ingat apa yang terjadi.
ingat apa yang terjadi
Betapa seramnya dosa kedua yang kau lakukan.
Siapa namamu? Kesatria kebanggaan Kerajaan.
esetria pembanggaan kerajaan voodoo
Benar, aku adalah satria kebanggaan Fudo.
Walaupun dimanipulasi, aku yang telah menyerang mereka yang tidak berdosa.
Aku yang menyakiti mereka.
Dan benar-benar aku ingin membunuh Kari.
Itu adalah dosa keduamu yang tidak akan bisa dihapuskan.
Dasar bodoh! Coba lihat tanganmu, Satria Bima.
Ya!
Bonus yang bagus. Dua Power Stone akan kumiliki.
ketua zil kepala zil
Kare, kau tidak apa-apa.
Reza, dia hanya cloning. Dia tidak bisa mati.